Pada Rabu 14 September, peti jenazah Ratu Elizabeth II tiba ke Westminster Hall.
Jenazah Ratu akan disemayamkan ke sana selama 4 hari sebelum upacara pemakaman berlangsung.
Masyarakat diberi kesempatan untuk melihat peti jenazah dan memberikan penghormatan terakhir kepada mendiang Ratu Elizabeth II.
Peti jenazah Ratu Elizabeth II diletakkan di atas platform tinggi yang dikenal sebagai katafak di bawah aula beratap kayu dari abad ke-11.
Setiap sudut platform akan dijaga oleh tentara dari unit yang melayani rumah tangga kerajaan.
Peti jenazahnya kemudian akan diselimuti panji kerayaan The Royal Standard dan ketika berada di The Westminster Hall.
The Royal Standard melambangkan tahta kerajaan dan Inggris, menampilkan tiga singa emas yang melambangkan Inggris.
Singa Merah untuk Skotlandia dan Harpa untuk Irlandia.
Kemudian yang paling mencuri perhatian adalah mahkota kerajaan Royal State Crown yang ditempatkan di atas peti.
Mahkota ini digunakan untuk upacara penobatan Ratu Elizabeth II pada tahun 19.
Di bagian atas dihiasi batu berharga, Anda bisa melihat di sini, Safir St. Edward, batu permata tertua koleksi kerajaan.
Di tengah-tengah mahkota terdapat batu ruby Black Prince.
Dan kemudian di bawahnya ada berlian.
Cullinan yang diketahui sebagai berlian terberat di dunia.
Pada tahun 1907, berlian dari Afrika itu ditawarkan kepada Raja Edward ke-7 sebagai hadiah ulang tahun.
Berlian kemudian dipotong menjadi beberapa bagian.
Salah satunya Cullinan kedua ini yang dipasang tepat di tengah mahkota dengan berat 317 karat.
Kemudian secara total Imperial State Crown bertatahkan.
Berlian, 17 batu safir, 11 batu jamrud, 269 mutiara, dan 4 batu rubi.
Mahkota yang dipakai Ratu Elizabeth memiliki nilai perkiraan kolektif antara 3 dan 5 miliar pon atau sekitar 103 triliun rupiah.
Benda kerajaan lainnya yang diletakkan di atas peti mati Ratu Elizabeth II adalah ORB, dilansir Detik News.
ORB yang berbentuk bola dan
Salib ini terbuat dari emas dan dihiasi lebih dari 600 batu mulia, termasuk 30 batu rubi dan selusin berlian.
Terakhir, sceptre berbentuk tongkat, Anda bisa melihat di sini.
Nah, ini dia.
Panjangnya sekitar 92 cm, terbuat dari emas dan juga dihiasi berlian Cullinan.
Berlian Cullinan ke-1 seberat 530 karat.
Itu dipasang pada ujung tongkat kerajaan.